Satgas Penanganan COVID-19 Kabupaten Subang, Jawa Barat mengantisipasi lonjakan kasus COVID-19 di libur panjang dan usai libur panjang akhir Oktober 2020.
Salah satunya dengan menggelar rapid test maupun swab test secara acak.
Rapid dan swab test difokuskan di tempat wisata yang banyak dikunjungi wisatawan.
Salah satunya objek wisata pemandian air panas Sariater.
Wisatawan secara acak akan dites petugas.
Bagi yang hasil rapid testnya reaktif, Satgas COVID-19 akan langsung melakukan swab test dan diminta kembali ke daerah asalnya.
Karena Sariater ini adalah tempat wisata yang menjadi ikon Subang yang memang pengunjungnya banyak dari luar Subang.
Ya, sehingga sangat berisiko untuk membawa penyakit datang di Subang.
Kerumunan wisatawan juga terlihat di tempat wisata Lembang, Kabupaten Bandung Barat.
Petugas kepolisian dari jajaran Satuan Lalu Lintas Polres Cimahi beserta badut berpakaian polisi.
Mengingatkan pengunjung untuk tetap memperhatikan protokol kesehatan.
Seperti memakai masker dan menjaga jarak saat dalam antrean.
Kasat Lantas Polres Cimahi AKP Susanti Samaniah mengungkapkan di hari pertama libur panjang,
Wisatawan yang memasuki kawasan Lembang sudah mulai meningkat.
Jadi kita.
kita penunjung kita penunjung imbau
Pengunjung tetap menghimbau agar selalu mematuhi protokol kesehatan, juga membagikan masker.

Sementara itu sejumlah badut polisi diikut sertakan.
Agar menjadi hiburan tersendiri bagi pengunjung yang memasuki kawasan Lembang.
Operasi protokol kesehatan secara ketat ini akan terus dilakukan hingga libur panjang berakhir.
Tim Liputan CNN Indonesia.